Sebuah video viral merekam proses evakuasi sepeda motor.
Beserta pengendara yang tersangkut di atap rumah milik Jeradi.
Warga desa Madiogondo, Kecamatan Ngablak, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Dua pengendara sepeda motor yang berboncengan terjun bebas sejauh 4 meter.
Ke atap rumah warga pada Minggu 15 Januari.
Diduga kecelakaan terjadi karena remblong dan pengemudi.
Tidak mengenal medan yang menurun dengan tikungan tajam.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan tunggal ini.
Usai dievakuasi, kedua perempuan pengendara motor itu dibawa ke puskesmas setempat.
Untuk mendapatkan perawatan.
Dari atas itu sudah blong dan teriak-teriak sebetulnya ya.
Jadi sudah teriak-teriak, kendaraan blong, tetapi tidak bisa mengendalikan diri kendaraannya.
Sementara sebuah mobil sedan terjun ke sawah sedalam sekitar 3 meter.
Di jalan raya alternatif Klaten menuju Solo atau Boyolali.
Warga menduga kecelakaan itu terjadi karena sopir mengantuk.
Sehingga kehilangan konsentrasi.
Akibatnya mobil sedan yang dikendarai ringsek.
Peristiwa itu terjadi saat mobil melaju dari arah Solo menuju Klaten Kota.
Mobil kemudian menabrak tiang telepon dan terjun ke sawah.
Masih di dalam mobil atau gimana, Pak?
Anu sudah keluar.
Baru yang satu sudah keluar, yang satu baru mau keluar.
Yang badannya kecil itu sudah keluar.
Proses evakuasi mobil memakan waktu sekitar 30 menit.
Dan sempat membuat arus lalu lintas tersendat.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.